Jadi dikenalkan oleh ayah, saya coba-coba latihan-latihan, makin lama makin bagus, suka karena.
Makin bagus, latihannya lebih rajin, dibawa ke lapangan, makin suka, makin doyan, ya udah jadinya hobi deh.
Gitu. Tantangannya ya paling besar di golf tuh mental. Mental bagaimana kita kalau ada kena.
Dari kejelekan tersebut sehingga bisa mencapai hasil yang bagus gitu. Nah, itu merupakan suatu
Tantangan yang never ending ya menurut saya di golf. Golf itu bisa membawa saya sampai ke Amerika.
Saya bisa dapat beasiswa untuk bermain di universitas di Berkeley waktu saya pergi.
Ke Berkeley dengan biaya yang saya nggak bayar gitu. Gara-gara saya jago main golf gitu. Saya bisa main.
Golf untuk tim saya bisa bermain di lapangan-lapangan yang sungguh sangat bagus.
Dan terkenal di TV yang saya cuma bayangin dari kecil, oh, dari kecil lihat lihat Tiger.
Main di lapangan ini, main di lapangan ini, saya bisa main gitu loh. Terus setelah itu saya lulus, bisa main bawa negara.
Bawa di SEA Games, bawa bendera Indonesia. Itu merupakan suatu kebanggaan juga. Saya nggak pikir.
Waktu kecil saya bisa, wah, saya bisa merepresentasikan negara saya gitu. Dan sekarang sampai sekarang pun menjadi
Profesional, saya masih bisa membawa nama bendera Indonesia ke kancah internasional gitu. Itu menurut saya.
Itu tidak ada harganya gitu. Prestasi paling top sih yang saya juara ADT tahun lalu ya di Malaysia, di Langkawi. Waktu itu saya juga
Tidak sangka saya bisa juara karena emang saya di setelah 3 hari saya merasa bermain bagus, tapi.
Hari keempat saya bermain sama waktu itu pemain nomor 1 Malaysia, Danny Chia. Dia tuh veteran udah.
Berpuluh-puluh tahun jadi pro. Dan saya pikir, wah, lawannya berat gitu. Tapi kan saya selalu convince.
Diri saya kalau ini main lawan lapangan, bukan lawan orang gitu, namanya golf kan. Dan ya kalau menang kalah, udahlah, udah diberi kesempatan.
Untuk bisa menjuarai kesempatan saja udah bersyukur sekali gitu. Dan saya bisa belajar dari kompetitor saya.
Ternyata saya bisa menang gitu. Dan ternyata saya menunjukkan bahwa saya tuh mampu gitu. Tentu saja sebagai pemain profesional, kita semua pemain golf.
Mau bermain di PGA Tour ya, PGA Tour atau European Tour. Menurut saya itu ya ultimate goal buat pemain-pemain profesional ya.
Apakah saya bisa sampai ke sana? Saya tidak tahu.
Tapi saya hanya bisa lakukan setiap hari ya.
Latihan sekeras mungkin dan.
Jadi tiap turnamen usaha sebaik mungkin.
Mungkin kalau tidak kecapean ya sudah, itu bukan takdir saya.